Makanan berkuah di dalam panci-panci super besar ini terlihat seperti gulai atau rendang ya.
Namun jangan salah, meski warna dan kekentalannya mirip, ini adalah kuah beragam sajian khas negara Taj Mahal, India.
Sejak 2 tahun terakhir, kuliner India makin banyak bermunculan di ibu kota Jakarta.
Saya kunjungi sebuah dapur yang khusus menyajikan masakan India.
Perlu diketahui, hampir seluruh kuliner India menggunakan garam masala.
Bumbu yang satu ini adalah perpaduan dari rempah-rempah, misalnya pala, jintan, cengkeh, hingga kapulaga.
Nah, tak heran jika kuliner India sangat terkenal dengan aroma rempah yang kuat.
Nah, ini masaknya berjam-jam nih. Berapa ya kira-kira minimal berapa jam?
Dari proses awal sampai jadi ini sekitar 2 jam 3 jam.
Terus ini gede banget, segini.
Mirip-mirip lah ya sama masakan Indonesia yang ada beberapa menu yang harus berjam-jam juga masaknya.
Tak hanya yang berkuah, tapi cemilan asli India juga mirip dengan cemilan Indonesia.
Ada juga nih untuk menu utama, lamb biryani rice alias nasi biryani dan kari kambing.
Meski sama-sama bernama nasi, tapi ada yang beda loh.
Setelah tadi masak yang berjam-jam itu sampai keringetan banget, kita akan cobain.
Walaupun rice ya, tapi bukan seperti rice atau nasi kebanyakan di Indonesia.
Bentuknya lebih panjang-panjang gitu. Cobain ya.
Meski tetap ada perbedaan rasa yang cukup signifikan.
Respon masyarakat lokal terhadap masakan India dinilai positif.
Menurut penulis buku Jakarta A Dining History, Kevindra Prianto,
Wajar jika masyarakat merespon baik kemunculan sejumlah restoran.
India di Indonesia.
Sebetulnya masakan Indonesia dan masakan India itu punya sangat banyak kemiripan.
Bahkan sebelum masakan Tionghoa, banyak sejarawan dan pakar-pakar antropologi dan arkeologi.
Mengatakan bahwa justru influence pertama untuk masakan Nusantara adalah makanan India.
Karena memang itu ada di berbagai kitab seperti Ramayana dan lain sebagainya gitu ya.
Nah, bagi yang masih awam dengan masakan India, sebaiknya coba dulu.
Supaya tak bosan dengan kuliner yang itu-itu aja. Dea Kartika, Fajar Indrajaya.